Presiden Joko Widodo menegaskan hukum harus ditegakkan untuk melindungi masyarakat.
Hal itu disampaikan menanggapi peristiwa tewasnya 4 orang di Sigi dan juga 6 anggota FPI di Istana Bogor pada Minggu pagi.
Presiden juga meminta masyarakat tidak bertindak semena-mena dan melakukan perbuatan melanggar hukum yang merugikan masyarakat hingga membahayakan bangsa dan negara.
Selain itu, Presiden berharap aparat hukum tidak gentar dan mundur dalam menegakkan hukum secara adil.
Namun Jokowi mengingatkan jika ada yang berbeda pendapat tentang proses penegakan hukum.
Masyarakat hendaknya menggunakan mekanisme hukum lain seperti pra-peradilan dan pengaduan kepada Komnas HAM.
Dan ingat, aparat hukum itu dilindungi oleh hukum dalam menjalankan.
Tugasnya. Untuk itu tidak boleh ada warga dari masyarakat yang semena-mena melanggar hukum, yang merugikan masyarakat.
Apalagi membahayakan bangsa dan negara.
Dan aparat hukum tidak boleh mundur sedikit pun.
Tapi aparat.
Penegak hukum juga wajib mengikuti aturan hukum dalam menjalankan tugas.